Terima kasih Anda masih bersama kami.
Rizky, penderita obesitas asal Palembang, ternyata
Menderita penebalan jantung yang cukup parah.
Penebalan ini mengganggu kerja jantung untuk mengalirkan darah.
Tim dokter akan memasang alat Continuous Positive Airway Pressure.
Atau CPAP untuk membantu Rizky Rahmat Ramadan.
Agar saluran nafasnya tetap terbuka saat tidur.
Hari keempat dirawat di ruang Intensive Care Unit (ICU).
Rumah Sakit Muhammad Hussein Palembang.
Rizky Rahmat Ramadan mulai rindu pada saudara-saudaranya.
Juga keponakannya yang masih kecil.
Ibunda Rizky dan salah satu kakaknya dengan setia menunggui Rizky.
Sambil mempertontonkan saudara lainnya yang menyapa Rizky.
Bocah obesitas berusia 11 tahun dan baru naik ke kelas 6 ini
Mempunyai berat 119 kg dengan tinggi badan 145 cm.
Menurut tim dokter, pada jantung Rizky telah terjadi penebalan.
Bahkan penebalan pada jantung itu 3 kali lipat.
dibandingkan ukuran normal anak seusianya.
Penebalan ini sebenarnya bersifat reversibel.
Artinya bisa kembali lagi normal jika berat badannya bisa diturunkan.
Dengan berat badan turun, maka penebalan ini juga akan kembali normal lagi.
Jadi ketebalan otot-otot dari jantungnya bisa kembali normal. Efek dari penebalan itu apa, Ferry?
Tentu saja kalau itu menebal nanti akan mengganggu pompa jantungnya.
Jadi pompa jantung akan tidak efektif.
Dan pompa jantung akan berhubungan dengan jumlah darah.
Yang dipompakan oleh jantung untuk dialirkan ke seluruh tubuh.
Tim dokter juga akan melakukan pemantauan dengan alat.
Untuk memonitor selama Rizky tidur.
Apakah ada tanda-tanda tidak bernafas atau kekurangan oksigen.
Hasilnya nanti akan dievaluasi secara klinis dan evaluasi lainnya.